Presiden Joko Widodo meninjau dua proyek besar yang sedang berjalan, LRT dan MRT.
Presiden merasa puas akan perkembangan pembangunan dua proyek transportasi massal di ibu kota ini.
Peninjauan Presiden diawali dengan melihat langsung lokasi proyek pembangunan Light Rail Transit.
Ataupun LRT lintas pelayanan 1 di Cibubur, Jakarta Timur.
Kedatangan Presiden disambut oleh Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama dan Menteri BUMN Rini Sumarno.
Usai memutari tiang-tiang jalur LRT, Jokowi Ahok melanjutkan peninjauan ke proyek Mass Rapid Transit.
Ataupun MRT di stasiun bawah tanah Dukuh Atas, Jakarta Pusat.
Presiden mengaku cukup puas dengan perkembangan kedua proyek ini.
Kemajuan jalur LRT Cibubur menuju Cawang yang sudah berjalan selama satu tahun sudah mencapai 15%.
Sedangkan terowongan MRT dari Bundaran HI ke Senayan perkembangannya sudah mencapai 60%.
Kedua proyek ini akan terus dipantau oleh
Orang nomor satu di Republik ini dan masing-masing ditargetkan rampung pada 2018 dan 2019. Saya kira perkembangan.
Perkembangan seperti ini yang selalu saya ikuti, saya terus ke lapangan, sehingga jangan sampai kita pekerjaan-pekerjaan ini terlambat. Kalau terlambat ya saya harus tahu kenapa, apakah masalah pembiayaan pendanaan, atau ada masalah teknis, atau masalah pembebasan. Inilah.